Badan Intelijen Negara menjamin insiden terkait SARA di Kota Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Tidak akan membesar ataupun merembet ke daerah lain.
Saat ini kepolisian, pemerintah daerah, dan juga seluruh instansi terkait di Tanjung Balai.
Sudah bisa untuk mengatasi kondisi keamanan di daerah tersebut.
Dulu kan di Papua juga merembet ke mana kan nggak juga.
Selalu bisa kita lokalisir.
Karena apa? Karena aparat, apakah itu aparat TNI, Polri, dan juga intelijen itu sudah punya pengalaman.
Yang banyak tentang kasus-kasus seperti ini.